Ya, soalnya aku pas liburan kali ini.
Jadi nggak bikin super team juga gitu loh.
Jadi cuman ada yang di partai politik ya PKB, ada yang katakanlah tidak di partai politik jadi civil society itu.
Kemudian di libur Maulid Nabi juga di tempat wisata waktu itu sampai 28%. Artinya terjadi mobilisasi, terjadi kerumunan.